Siapa ya orang itu? Rasanya gue pernah ngeliat dia.
Ngapain teman Aldebaran ada di sini ya?
Dia ngenalin wajahku enggak ya? Kayaknya enggak deh. Waktu itu kan wajahku ketutup. Dia

Lagi bingung. Udah. Gak apa-apa. Kamu gak salah. Ya. Mama minta maaf tadi. Tapi aku takut loh, Mas. Aku takut kalau aku sakitin hati Mama. Enggak. Enggak. Enggak. Ya. Udah. Udah. Gak salah, kamu gak salah. Mama tuh
Cuman ini bingung. Baru keluar dari rumah sakit juga. Ya udah.
Usah nangis ya. Udah ya. Jangan sedih lagi ya. Gak apa-apa. Gak salah kok kamu. Gak ada yang salah. Ya. Kamu ingat nggak?
Sebentar lagi mau ada apa? Apa? Ada sesuatu yang diulang terus setiap tahunnya.
Yang di mana insya Allah tahun ini kita bisa merayakannya.
Sama-sama. Kalau tahun kemarin kan kamu ngerayainnya.
Sendirian. Sedih, nangis. Dan insya Allah kita bisa.
Bisa merayakan hari itu dengan kebahagiaan. Ulang tahun Rena ya? Ya. Kok kamu tahu sih, Mas?
Minta maaf ya. Waktu itu saya diam-diam ikutin kamu.
Saya lihat kamu nangis di sana. Maaf ya. Tapi.
Insya Allah kita tahun ini bisa merayakannya sama-sama. Makasih ya. Udah, nggak usah nangis. Nangis terus.
Nanti air matanya habis. Rena mana? Tadi kata Kiki.
Sama Mirna lagi makan di taman. Dia shock juga, Mas. Dia takut.
Mama kayak tadi. Kita samperin Rena yuk. Udah lama gue nggak cek saldo.
Sisa segini doang.
Tabungan gue makin menipis.
Dari bos. Uang gue berkurang terus.
Lagi-lagi itu bayi berisik banget.
Gak tahu orang lagi kesel apa.
Kayaknya harus gue gedor lagi itu orang.
Keisha kenapa ya? Nangisnya sampai kayak gitu.
Urus anak lo yang benar.
Biar nggak berisik tiap hari, oi.
Bisa diam nggak?
Apa yang mau lo bicarain?
Dia kan temannya Aldebaran.
Orang ini siapa ya?
Kayaknya nggak asing.
Gak usah pakai marah-marah kayak gitu.
Yang namanya tetangga sama yang punya bayi, itu konsekuensinya.
Punya toleransi nggak lo? Hah?
Harusnya ibunya bisa dong tenangin anaknya.
Gak becus banget jadi.
Aku
Aku udah bilang kan.
Kalau lo nggak seneng cari kontrakan lain.
Siapa ya?

rasanya gue pernah ngeliat dia
Ngapain teman Aldebaran ada di sini ya?
Dia ngenalin wajah gue nggak ya?
Kayaknya enggak deh.
Waktu itu kan wajahku ketutup.